Gue yang traktir.
Serius. Ayo. Kita ambil nih berarti.
Lo sering-sering traktiran ta.
Ya elah, Dok, lu jangan kayak gitu dong.
Pan, mendingan lu traktir gue aja.
Ambil sana.
Gue jadi ada ide.
Kalau misalnya papi kamu udah ngeliat perubahan sikap kamu.
Kamu percaya deh sama aku.
Papi kamu itu gak bakalan ngelarang kamu lagi keluar rumah.
Dan papi kamu itu bakalan nurut sama kamu.
Dan gak bakalan terlalu nurut sama.
Dan bisa jadi juga.
Papi kamu itu gak bakalan pindahin kamu ke sekolah asrama.
Kepastian itu kan milik Allah.
Yang penting kan kita udah berusaha.
Kenapa? Ngantuk?
Ya ampun, Neng, Neng.
Ngomong dong dari tadi.
Jangan diem doang.
Emang perutnya nggak bunyi?
Ya nggak gitu juga kali.
Emangnya lapar harus bunyi ya, Pak?
Masih nahan kan, nahan perut kan.
Malu kan kalau perut kamu bunyi kan?
Enggak lah, aku mah orangnya apa adanya tahu.
Ini yang bikin.
Aku suka banget sama kamu.
Oh, jitak nih.
Udah mau makan ya.
Di sana aja gimana tuh?
Tuh depan persis tuh.
Itu ada nasi goreng.
Emang kamu mau makan di sana?
Ya, emangnya salah?
Aku pengen aja makan di situ.
Emangnya kita mau candlelight dinner?
Kayak ngasih kode banget pengen candlelight dinner.
Sabar udah deket juga.
Mas mau cari Reva ke mana lagi sih?
Dia kan udah bilang kalau dia ke rumah.
Tantenya, kenapa kita nggak telepon Mbak Mira aja sih, Mas?
Mas khawatir kalau Reva jalan kaki gara-gara nyari angkutan umum atau taksi.
Mas cuma mau nyari daerah sekitar sini kok. Mana lagi? Pak. Ya, Bang. Dua nasi goreng ya. Oh. Satu nggak pedes, satu pedes. Oh iya. Jadi yang pedes cuma satu ya? Iya. Nah, oh, yang satu enggak ya? Iya, Pak. Iya. Bentar ya. Permisi, Kak. Udah ambil aja semuanya. Gue yang traktir. Mantap itu. Serius. Ayo. Kita ambil nih berarti kayak gini. Lu sering-sering traktiran, Tan. Ya elah, Dok. Lu jangan kayak gitu dong. Tan, mendingan lu traktir gue aja. Udah ambil sana. Mantap. Willy, Willy, ambil Willy. Willy, makasih Willy. Kal, Kal. Gue jadi ada ide.